MNC Group ke-32. Terima kasih untuk MNC Group dan Kiko. Mau dapetin hadiah total ratusan juta rupiah? Kiko Run Competition periode kedua resmi dimulai.
Daftar dan mainkan Kikoran Competition sekarang. Tingkatkan terus skor kamu. Dan raih hadiah total ratusan juta rupiah. Tunggu apa lagi? Ayo.